Ketika kita berzikir la ilaha illallah itu kan benar-benar rasa batin kita sudah benar-benar.
Pasrah kepada Allah. Bahkan masalah-masalah dunia itu seperti tidak ada. Nah, itu yang saya rasakan ketika
Saya menangani orang-orang bermasalah itu, kalau dilihat orangnya udah pusing, ini orang kok sudah.
Ngamuk, sudah gila parah. Itu kalau dibilang pusing. Tapi ketika saya menghadapi mereka, kemudian.
Saya berpikir itu tenang dan ketenangan itu membias kepada mereka. Indonesia tidak boleh.
Ada ODGJ yang tak tertangani. Jangan ada lagi psikotik yang berkeliaran di jalanan.
Indonesia jangan ada korban napza yang berlarut-larut sampai overdosis, sampai mati tak tertangani. Semuanya.
Harus mendapatkan sentuhan. Dan sentuhan itu dimulai dari sentuhan batin, sentuhan ruhiyah.
Puluhan santri melantunkan zikir di sebuah masjid yang dikelilingi jeruji besi di Desa Tegal.
Tirto, Kecamatan Berbah, Sleman, Yogyakarta. Mereka yang sebagian besar adalah orang dengan gangguan.
ODGJ, serta mantan pecandu narkotika tak henti-hentinya mengagungkan asma Allah.
Mengingat dan memuji sang pencipta menjadi terapi ampuh bagi santri-santri di Pondok Tetira ini.
Untuk mendapatkan ketenangan jiwa. Seorang kiai bernama Muhammad Trihardana adalah sosok di balik.
Berdirinya pondok pesantren sekaligus tempat rehabilitasi sosial ini. Sudah hampir 23 tahun Tri menjadi penolong.
sudah hampir dua puluh tiga tahun trihari menjadi peneliti dan pengadilan peneliti dan pengadilan pesantri yang

menuntun jiwa jiwa yang kehilangan arah agar kembali sembuh dengan mengingat tuhan
Pemuka agama untuk bisa melakukan rehabilitasi sosial.
benar benar rasa batin kita sudah benar benar pasrah kepada allah bahkan masalah masalah dunia itu seperti
Istilahnya nyantri di sana di tahun 1999. Usai dari saya nyantri di sana, saya amalkan itu ajaran Suryalaya itu, di mana ajaran Suryalaya itu berintikan amalan dikir. Tri berpandangan masih banyak stigma yang melekat pada ODGJ sebagai sampah masyarakat. Banyak dari mereka yang ditelantarkan oleh keluarga dan tidak diterima di lingkungan sekitar. Padahal orang dengan gangguan jiwa bisa dipulihkan. Orang dengan gangguan jiwa itu bagi saya mereka adalah orang-orang yang ditimpa
nah itu yang saya rasakan ketika saya menangani orang orang bermasalah itu
Tingkat kemampuan untuk keluar kepada masing-masing orang berbeda. Nah, mereka barangkali kurang beruntung, barangkali mempunyai kondisi batin yang lemah sehingga terpuruk dalam masalah. Nah, ketika dia goncang jiwanya itu sebenarnya.
Kita harus mengerti, kita harus memahami mereka bahwa mereka itu orang yang ditimpa masalah. Baru dirunung.
Keterhimpitan, harus kita pahami mereka.
Masalah. Maka perlakuan kita kepada mereka harusnya mengerti dan santun. Bukan kita stigma, wah kamu.

Akal, Tri punya pandangan berbeda. ODGJ dan pecandu narkoba juga manusia dan tidak selamanya hilang akal. Mereka hanya perlu
Dimanusiakan, dirangkul, dan dituntun dengan penuh kesabaran. Stigma bahwa orang gila dalam

Ternyata ketika kita ajak sholat, dikir, kita bangkitkan kemampuan ruhiyahnya juga muncul juga. Padahal sebenarnya mereka semua itu kalau diperlakukan sama, diajak.
Sholat, diajak zikir, ya itu akan mendapatkan sentuhan juga. Separah apa pun keadaan mereka.
Orang mengatakan di luar sana gila parah, tetapi saya melihat dia tetap manusia. Dia tetap hamba Allah. Ketika dia disentuh dengan kalimah-kalimah Allah, dia akan terpanggil juga. Dia akan
Mereka berasal dari berbagai tempat di Indonesia.
Sudah 2 minggu ia memilih menjalani terapi zikir di pondok pesantren ini.
Masa lalunya yang kelam sebagai pecandu narkoba dan minuman keras sempat membuat hidupnya berantakan.
Dulunya sebelum di sini kondisi Mas itu seperti apa sih, Mas?
Ya sering nyabu, sering minum.
Berapa tahun itu kira-kira?
2002. Dari 2020, 2002 itu.
Dulu kalau konsumsi sabu sama miras bisa berapa kali dalam seminggu atau dalam sehari?
2 minggu sekali.
Kalau minum sering. Bangun.
Bahkan mungkin setiap malam.
Apa ya Mas yang menyebabkan Mas Sigit dulu kecanduan sabu?
Itu pergaulan Mas dulu.
Sigit sudah dua kali direhabilitasi.
Setelah rehabilitasi yang pertama, ia sempat kembali terperosok ke lubang yang sama.
Kebiasaan mengkonsumsi zat adiktif selama puluhan tahun tentu sulit dihilangkan dalam waktu singkat.
Pada akhirnya, rasa tanggung jawab atas anak dan keluarganya membuat Sigit ingin benar-benar keluar dari jerat narkoba.
Waktu awal memutuskan untuk mondok di Pondok Tetirah ini.
Itu dari pihak kakak saya suruh ke sini.
Kenapa Mas akhirnya memutuskan untuk mau masuk ke Pondok Ketirah ini? Yo.
Saya mikir untuk masa depan anak-anak saya.
Zikir berhasil menyentuh kalbu Sigit.
Saat hatinya gundah dan tubuhnya memberontak ingin kembali mengkonsumsi narkoba.
Zikir memohon ampunan dan pertolongan Sang Pencipta.
Bisa menenangkan jiwa.
Nah, Mas, setelah dalam 2 minggu ya di Pondok Buterah ini.
Seperti apa perubahan yang Mas rasakan?
Ya, semakin badan semakin enak.
Buat sholat, buat zikir, buat puasa.
Manfaat zikir sendiri buat Mas sendiri seperti apa sih, Mas? Ya terasa.
Terasa ayem.
Hal yang sama dirasakan Muhammad Iqbal.
Hidup Iqbal sempat kacau ketika berurusan dengan narkotika.
Ia bahkan sempat hampir overdosis dan menjadi buronan polisi.
Awal mulanya sebenarnya saya itu cuma apa ya?
Saya pakai narkoba itu sudah lama.
Sudah cukup lama menurut saya.
Sekitar 9 sampai 10 tahun.
Nah, cuma ya itu.
Sudah saking terlalu lamanya itu sudah jenuh.
Artinya saya sudah.
Udah terlalu banyak klimaksnya gitu.
Sudah mencapai mencari yang tertinggi gitu.
Sampai nggak tidur selama 10 hari.
Nggak makan 10 hari gitu kan.
Dulu badan saya kurus banget.
Iqbal akhirnya berhasil menghentikan kebiasaan mengkonsumsi narkoba.
Setelah 8 bulan menjalani rehabilitasi di Pondok Tetirah Zikir.
Ia bisa kembali diterima di masyarakat dan keluarga.
Iqbal juga bisa memulai bisnis dan hidup lebih tenang.
Tak lagi merasa hampa.
Karena memang berbeda ya.
Yang saya rasakan itu pada saat saya berzikir itu ya.
Enak, tenang gitu kan.
Memang awal-awal itu saya berontak.
Entah itu dari jiwa saya, entah itu dari fisik saya.
Namanya pecandu langsung masuk ke tempat seperti itu pasti berontak.
Pasti nggak terima.
Makanya saya sempat kabur juga dari pondok itu.
Karena memang saya itu nggak terima kan.
Sebenarnya saya pengen hilang gitu, pengen hilangin rasa kecanduan itu.
Cuma ya itu, memang nggak bisa begitu aja pengen hilang gitu kan.
Harus memang ada yang memaksa.
Aduh. Untung-untung tina alit ieu.
Ke depan itu kami ini ingin punya Pondok Negeri.
Bisa memenuhi kebutuhan sendiri.
Jadi kita makan dari nasi yang padinya kita tanam sendiri. Kita
Sayur mayur yang kita tanam sendiri.
Lauk ini sudah kita buktikan.
Lauk pauk ikan itu kita pelihara sendiri.
Bukan perkara mudah mengurus.
Lebih dari 150 santri ODGJ dan pecandu narkoba. Ada berbagai tingkatan.
Gangguan kejiwaan yang
Dialami para santri.
Tidak semuanya memiliki kontrol diri.
bukan perkara mudah mengurus lebih dari satu ratus lima puluh santri odgc
Mengganggu santri lainnya.
Santri yang seperti itu harus ditempatkan di ruang khusus yang disebut juga ruang khalwat.
Trihardana pun tak memiliki banyak staf untuk membantu mengurus mereka.
Ia mengandalkan para relawan yang datang silih berganti tanpa mengharapkan imbalan.
Sebagian besar relawan di sini adalah mantan santri Pondok Tetira yang sudah pulih dan bisa beraktivitas normal.
Kan kita tertolong dengan beberapa santri yang datang dalam keadaan terguncang jiwanya, dalam keadaan orang mengatakan ODGJ.
Setelah kita ajak zikir, dia tenang, dia pulih, dia membantu kami.
Dia merawat teman-temannya. Ini kan kemudahan dari Allah.
Hal yang layah tasib tidak diduga, orang yang dulu gila parah bisa pulih dan merawat teman-temannya yang gila.
Agung Wicaksono salah satunya.
Sempat mencari ketenangan jiwa karena dirundung masalah, Agung kini telah pulih dan memilih mengabdikan diri sebagai relawan di Pondok Tetira.
Tertariknya karena ini, Mas.
Saya tertarik dengan hal-hal yang bidang psikologi sendiri.
Terus kemudian apalagi ini basicnya pakai agama.
Ada basic agamanya, jadi lebih, insya Allah lebih komprehensif.
Dan saya kenal Pak Tri itu juga udah lama.
Jadi ya kenapa enggak gitu bantu-bantu di sini.
Lebih pengen ini aja sih Mas, menggali atau pengen dapat insight yang positif aja sih.
Karena apa ya, pengen dapat aktivitas yang keagamaan.
Makanya gabung di sini gitu, bisa bantu-bantu sekaligus nyari ilmu agama.
jadi kita bisa menggabungkan agama

jadi kita bisa menggabungkan agama
Pengalaman berinteraksi dengan santri ODGJ dan pecandu narkoba membuat Agung selalu bersyukur memiliki kesehatan fisik dan mental.
Agung juga menjadi semakin sadar akan pentingnya mendekatkan diri kepada Tuhan.
Kalau pengalaman paling ekstrim saya ini kalau pada berantem.
Bisa sampai berdarah-darah gitu.
Misalnya di masjid kadang ada yang udah relatif stabil aja bisa terpicu kayak gitu.
Yang bikin betah ya di sini ada apa ya, kita nggak cuman aktivitas sosial ya, kalau dibilang aktivitas sosial untuk.
Tapi kita ada sisi amalnya gitu loh.
Jadi memang yang bikin betah tuh ya ini jadi amal jariah buat kita untuk bantu di sini gitu.
Kita sendiri juga apa ya, kita memperbaiki, kita sendiri juga otomatis terperbaiki gitu loh.
Melihat kayak gitu, kita sering ikut zikir juga otomatis kita sendiri ada perubahan lah.
Para santri di Pondok Tetirah dibiasakan berzikir setiap kali selesai sholat.
Durasi zikir bisa mencapai 30 menit hingga 1 jam.
Saat berzikir, mereka dituntun sungguh-sungguh.
Untuk fokus dan mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Jadi ada energi positif yang luar biasa dengan berzikir itu.
Karena berikut itu kita pasrah kepada Allah dan Allah sendiri yang menata mereka.
Itu yang saya rasakan.
Sehingga hal-hal yang muskil itu benar-benar tidak ada yang muskil bagi Allah itu.
Itu yang dasar di situ.
Jadi zikir itu dahsyat, bisa merubah keadaan yang tidak mungkin menjadi sangat mungkin.
Apalagi hal-hal yang di dunia ini yang masih bisa masuk.

Di anu.

Selain kegiatan berzikir dan keagamaan lainnya.
Para santri juga dibekali ilmu bertani, berkebun, dan beternak.
Ada sepeta kebun yang biasa ditanami kacang, singkong, jagung, serta sayur mayur.
Ada pula beberapa ekor hewan ternak seperti kambing yang bisa dipelihara untuk dijual.

Bangunan Pondok Tetirah didesain memiliki belasan empang untuk memelihara ikan seperti lele dan gurami.
Selain untuk mengisi waktu luang, kegiatan berkebun dan beternak ini diakini bisa membantu kesembuhan para santri.
Secara psikis itu sangat membantu sekali.
Tapi dengan adanya kegiatan itu tadi bisa melihat hasilnya.
Dengan hasil itu dari para santri kita libatkan itu dia merasa puas.
Ada kepuasan pribadi yang selama ini tidak diperoleh mungkin dari masyarakat karena mungkin image dan sebagainya.
Nah, dengan dia dengan keterampilan mengikuti vokasional di sini, ini sangat bagus sekali untuk terapinya, untuk menyembuhkan dia, sehingga dia ada rasa kepuasan.
Kegiatan seperti ini bertujuan.
Agar Pondok Tetirah bisa mandiri dalam hal pangan, karena bahan pangan untuk dimasak berasal dari hasil panen sendiri.
Kegiatan pelatihan ini juga memberi keterampilan agar para santri bisa berdaya dan mandiri setelah lulus dan kembali ke masyarakat.
Ke depan itu kami ini ingin punya pondok negeri bisa memenuhi kebutuhan sendiri.
Jadi kita makan dari nasi yang padinya kita tanam sendiri.
Sayur mayur yang kita tanam sendiri.
Lauk ini sudah kita buktikan, kita lauk pauk ikan itu kita pelihara sendiri.
Ini kita programkan, harapannya nanti setelah para santri dari sini, di sini dapat vokasional atau keterampilan sehingga dia memperoleh skill.
Nah, dengan skill itu nanti bisa diaplikasikan di rumah atau bisa kerja pada orang lain.
Nah, kalau nanti tidak kerja pada orang lain, dia bisa mengembangkan di rumah.
Nanti hasilnya bisa kerjasama pondok kita salurkan sehingga dia tetap ada hasil.
Sehingga harga diri itu juga akan lebih bagus lagi, merasa berharga, dia juga bisa berkarya dan ada hasilnya.
Kini, jumlah santri Pondok Tetira hampir melebihi kapasitas.
Semakin hari, semakin banyak warga yang menitipkan anggota keluarga mereka di sini.
Pihak pesantren tidak mematok biaya, hanya infak seikhlasnya.
Banyak juga dari mereka yang hanya menitipkan anggota keluarga tanpa pernah menjenguk ataupun membayar infak.
Tantangannya adalah bagaimana menyediakan tempat yang aman, nyaman, layak bagi mereka.
Sehingga kita bisa memperlakukan mereka secara manusiawi.
Saya sangat bersedih ya ketika harus merawat mereka karena kondisi kejiwaannya parah.
Harus ditempatkan di sudut ruangan, di situ hanya kita kasih makan, kita bersihkan tempatnya, kita ajak mandi.
Perlakuannya hanya sekedar seperti itu.
Dalam hati saya tidak ingin seperti ini, kamu juga harus ikut sholat, kamu juga harus ikut beraktivitas, ikut senam, dan seterusnya, dan seterusnya.
Sehingga semakin banyak perlakuan memanusiakan mereka, akan semakin banyak mereka menjadi termanusiakan kembali.
Nah, itu yang kita belum bisa maksimal.

Harus disentuh. Pendekatan medis itu memberi pengantar di mana ketika orang dirawat secara medis bisa tenang, bisa pulih kesadarannya. Nah, ketika tenang, ketika pulihlah kita masukkan pendekatan rohiyah.
Terutama dengan zikir.
La ilaha illallah itu langsung menyentuh ke kolbunya.
Itu yang dibutuhkan. Kementerian Kesehatan memperkirakan ada
Maksimal hanya 2 minggu. Padahal, untuk memulihkan kondisi psikis pasien perlu waktu yang tidak sebentar. Karena itulah, banyak keluarga dengan keterbatasan biaya memilih untuk menitipkan anggota keluarga mereka ke tempat rehabilitasi sosial alternatif seperti Pondok Tetirah. Kita melihat bahwa Indonesia kita ini gudangnya orang bermasalah tak terselesaikan.
Hampir setiap hari saya itu menerima keluhan dari warga masyarakat.
Mereka meminta agar anaknya, keluarganya ditaruh di tempat kami ini.
Sehingga hampir setiap hari kita menerima, hari ini aja 3 orang.
Tempat ini kan terbatas.
Kemudian juga SDM yang menangani juga terbatas.
Jadi kita semakin merasakan apa antara masalah dan solusi itu timpang.
Masalahnya berlari, kita solusinya merangkak, berjalan tertatih-tatih.
Sehingga kita menjadi tumpukan masalah.
Nah, ini satu tantangan bagi kita.
Tak hanya terapi kesembuhan dengan berzikir dan pendekatan agama.
Santri-santri di Pondok Tetirah juga tetap mendapatkan pengobatan medis.
Trihardana bekerja sama dengan Rumah Sakit Pusat Angkatan Udara Suhardi Harjo Lukito.
Yang jaraknya tak sampai 2 km dari lokasi Pondok Tetirah.
Perawatan yang dilakukan di sini yang pertama kali adalah meredakan kegawat daruratannya.
Tentunya itu yang paling pokok karena dari orang yang dirawat di Tetirah sendiri.
Itu dibawa ke sini pasti dalam keadaan kegawat daruratan.
Apa itu? Misalnya dia mengamuk, ya, membawa senjata tajam atau merusak tempat.
Jadi yang pertama adalah kita redakan dulu kegawat daruratan yang membahayakan baik lingkungan sekitarnya maupun membahayakan dirinya sendiri.
Kolaborasi antara pengobatan medis dan terapi keagamaan bisa menjadi racikan yang pas untuk memulihkan orang dengan gangguan jiwa.
Orang yang mengalami gangguan jiwa itu memang dengan terapi spiritual itu akan ada perbaikan.
Tetapi di kondisi-kondisi khusus, di kondisi-kondisi tertentu itu pasti tidak cukup hanya dengan terapi spiritual.
Karena orang yang mengalami gangguan jiwa itu adalah orang yang mengalami gangguan neurotransmitter di otaknya.
Tentunya gangguan neurotransmitter yang cukup berat, ya sedang sampai berat, itu tidak cukup hanya dengan zikir, hanya dengan doa, dengan ruqyah.
Tetapi juga harus menggunakan obat-obatan untuk menormalkan.
Dari neurotransmitter yang ada di otak tersebut yang menyebabkan orang menjadi gangguan jiwa berat.
Maka ketika hanya dengan pendekatan medis itu sama sekali belum menyelesaikan masalah.
Ada sisi batin, ada sisi ruang yang harus disentuh.
Pendekatan medis itu memberi pengantar di mana ketika orang dirawat secara medis bisa tenang, bisa pulih kesadarannya.
Nah, ketika tenang, ketika pulihlah kita masukkan dengan ruhiyah.
Terutama dengan zikir.
La ilaha illallah itu langsung menyentuh ke kolbunya.
Itu yang dibutuhkan.
Pro dan kontra sudah menjadi hal yang biasa diterima Trihardana.
Tetapi tak banyak orang yang mau peduli dengan sekelilingnya.
Tak banyak orang yang mau memeluk saudara-saudaranya yang mengalami gangguan jiwa, juga pecandu narkotika yang dianggap aib keluarga.
Indonesia tidak boleh ada ODGJ.

Jangan ada lagi psikotik yang berkeliaran di jalanan.
Indonesia jangan ada korban nafsa yang berlarut-larut sampai overdosis, sampai mati tak tertangani.
Semuanya harus mendapatkan sentuhan.
Dan sentuhan itu dimulai dari sentuhan batin, sentuhan ruhiyah.
La ilaha illallah.
Sejatinya hanya menjadi perantara kesembuhan yang diberikan oleh Tuhan Yang Maha Kuasa.
Kesembuhan yang diberikan melalui tangan-tangan terbuka orang-orang baik yang mau merawat sesamanya tanpa tersekat stigma.
Di mana orang-orang yang dikatakan ODGJ yang dianggap sampah itu kita manusiakan.
Kita anggap keluarga kita, kita anggap warga kita.
Kita santuni mereka, kita ajak mereka hidup secara bersama-sama menggapai ridho Ilahi.
Korban nafsa yang dianggap meresahkan, dianggap istilahnya destroyer, perusak, ya, tak tersembuhkan.
Mari kita anggap mereka sebagai manusia.
Kita ajak untuk bersama-sama kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.